Kobaran api dengan cepat membesar dan membakar stasiun pengisian bahan bakar umum milik perusahaan asing.
Yang berlokasi di Jalan Dan Mogot, Grogol, Jakarta Barat pada Rabu malam.
Kebakaran SPBU ini diduga akibat percikan api dari kendaraan bermotor yang melintas di lokasi banjir.
Pasalnya, tempat penampungan bahan bakar SPBU tengah terendam banjir.
Dan mengakibatkan bahan bakar tumpah di air.
Menurut keterangan saksi mata, api dapat dipadamkan oleh staf dan karyawan SPBU 15 menit setelah terjadi ledakan.
Apinya besar tadi, Pak? Nggak terlalu besar juga sih, Pak. Iya. Tapi ada ini.
Ada pemadam gitu yang memadamkan api, Pak? Tadi baru udah padam sih, mobil pembakaran baru datang. Iya. Berarti.
Langsung dipadamkan sama petugas pom bensin ini, Pak ya? Iya, sama staf di sini.
Beruntung, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun, dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Seksi Operasi Suku Dinas Damkar Jakarta Barat, Eko Sumarno mengatakan,
Ada dua orang yang berada di TKP mengalami luka-luka.
Hingga kini, ledakan dan kebakaran SPBU masih dalam penyelidikan Polres Jakarta Barat.